Siapa? Siapa? Siapa yang kamu bilang jangan ke sini lagi itu siapa, Sa?
Ricky datang ke sini, Ma.
Dia bilang kalau Nino gak cinta sama aku gak mau ketemu dia.
Aku gak mau.
Tadi yang datang Pak Surya.
Bu Sarah, tolong tenangkan Bu Elsa.
Ini akan menjadi hari-hari yang sangat berat buat Al.
Tolong kamu ingatkan dia.
Hanya cinta dan ketulusan yang akan mencairkan hati yang beku.
Kenapa aku mimpi Mas Har?
Padahal sudah lama aku gak pernah mimpiin Mas Har.
Ada apa ini ya Allah?
Assalamualaikum.
Kamu semalam tidur jam berapa?
Aku nungguin kamu loh sampai tengah malam.
Terus kamu gak masuk masuk kamar.
Satuan lebih kayaknya.
Ada yang saya kerjakan.
Kamu gelisah dan kamu gak bisa tidur.
Tapi jangan sering-seringan kayak gini.
Kamu kan juga perlu untuk istirahat.
Saya bisa.
gak usah khawatir
Udah, gak usah khawatir ya.
Nah, sekarang siap-siap.
Saya udah panggilin kamu.
Saya mau ajak kamu ke studionya.
Cuman kan karena kondisi lagi kayak begini.
Takut bahaya ada anak.
Ya takut kenapa-napa.
Perhatian banget kamu, Mas.
Aku siap-siap ya.
Jadi gitu ceritanya.
Gue yakin banget.
Orang yang neror.
Pak Al ini bukan orang.
Juga tahu. Dan gue bukan pengecut.
apa sih developernya
Bantu untuk jaga keluarga Al.
Dan sekarang gue minta sama lo.
Pergi ke rumah Al.
Lo tanya sama dia.
Butuh bantuan apa?
Dan apa yang bisa lo bantu buat dia.
Kenalkan saya dengan instruktur yoga.
Bapak mau ke mana?
Justru Bapak di sini perannya sangat diperlukan.
Nah, di sini peranan suami sangat penting.
Karena semakin besar.
Kehamilan istri Bapak.
Istri Bapak akan sering mengalami.
Nyeri punggung dan nyeri di bagian pinggang.
Jadi sangat diperlukan.
Pijitan-pijitan yang memberikan rasa nyaman.
Oke, sekarang turunkan kembali tangannya.
Untuk sisi tangan yang sebelah kanan.
Tarik nafas dengan lembut.
Rasakan setiap tarikan nafasnya.
Buang nafas perlahan.
Kembali turunkan tangannya.
Kembali ke posisi.
Taruh kedua tangannya di atas kedua lututnya.
Oke, sekarang posisi kita untuk berdiri.
Taruh kedua tangannya perlahan di sini.
Lalu rilis kakinya.
Lalu bangunkan badannya.
Oke, posisi sudah berdiri.
Sekarang Pak Al berdiri di samping Ibu Andin.
Lalu Ibu Andin angkat kaki bagian kiri.
Ya, 90.
angkat kaki bagian kirinya
Nanti dibantu oleh Pak Al.
Pak Al di kaki sebelah kiri.
Kakinya taruh seperti ini.
Kaki sebelah kiri.
Engkau jauh di mata. Yes.
Rangkul sebahu tangannya satu di belakang.
Bu Andin juga.
Taruh tangan yang satunya di depan dada.
Ini posisi namaste.
Nah, kira-kira seperti ini.
Nanti Ibu Andin kaki sebelah kanan.
90 derajat.
Oke, nanti dibantu oleh Pak Al.
Pak Al di kaki sebelah kiri berarti.
Ikut ya. Kakinya taruh seperti ini.
Sebelah sini. Ayo.
No, no, no.
Kaki sebelah kiri.
Rangkul sebahu tangannya satu di belakang.
Bu Andin juga.
Taruh tangan yang satunya di depan dada.
Nah, kira-kira seperti ini.
Pelan-pelan, Mbak Andin.
Gak apa-apa, Bu Andin?
Untung suami saya siaga.
Kembali dulu ke posisi berdiri.
Satu, dua, tiga.
Satukan tangannya di depan dada.
Perlahan pejamkan mata.
Bayangkan hal-hal yang indah.

rasakan setiap pembusuhan dan tarikan nafas
Rasakan setiap hembusan dan tarikan nafas.

Cinta yang ku mau cukup cinta yang biasa-biasa aja.
Cinta yang ada saat ku membuka mata dan jalani hari bersamanya.
Tapi bersamamu, ku dapat cinta yang luar biasa.
Cinta yang membuatku selalu bahagia.
Kok gue hatinya ngerasa adem aja ya.
Ngeliat Pak Bos sama Andin kayak begini ya.
Nggak perlulah kita itu ikutan yoga.
Tapi kita tuh ikutan merasakan ketenangannya itu loh, Mbak Mir.
Seterusnya bakalan begitu terus ya Ki ya.
Amin, Mbak Mir selama-lamanya ya. Amin.
Seneng aku tuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi. Pak.
Mohon maaf Pak, saya periksa dulu ya.
Oh iya, silahkan, silahkan, silahkan.
Aman. Ini boleh saya periksa juga?
Tunggu sebentar, Pak, ya.
Ini Pak, sudah.
Saya bukain dulu ya.
Mari Pak, silakan.
Ke mana Elsa papa yang dulu?
untuk ke destiga
untuk berd melhores
untuk jadi stigma
dan lucu kayak khan
duduk sini yuk
Lu gak pernah senyum kayak dulu. Yang ada lu tertekan, Sa. Dan hobi lu cuma satu. Nangis.
Karena Nino tuh gak
Sungguh mencintai.
Elsa. Bukan lo.

Makan, Sa. Dan hobi lu cuma.

Lu jangan sok tahu ya, Rick. Lu tuh jangan ngarang. Lu jangan ngarang. Ini papa, nak. Gue gak mau dengerin lu lagi. Lu tuh sok tahu tau gak?
Sayang.
Pergi dari hidup gue gak mau denger lo lagi.
Sayang.
Ini akal-akalan lo kan? Hah? Supaya gue mau sama lo kan?
Gue gak bakal ketipu lagi.
Sama lo, tau? Gak usah lo.
Tenang ya, Bu, ya.
Pergi! Jangan pernah ganggu.
Gue lagi, jangan pernah ketemu sama gue lagi.
Bu Elsa, Ibu tenang ya.
Ayo kita kembali ke sel, Bu.
Ya Allah, Elsa.
Siap, Pak Bos.
Pak Al mau ke mana ya?
Gue datang ke sini atas suruhan Pak Angga.
Pak Bos baru banget berangkat.
Saya telepon dulu.
Mohon maaf sebelumnya nih bang ya.
Saya nggak bisa bukain.
Kalau belum ada izin Pak Bos.
Maaf ya bang ya.
Terus jadi gimana dong?
Mas Al mau ke mana ya?
Pergi tadi buru-buru banget.
Aku jadi gak sempet nanya sama dia.
Mas Al pergi tadi mah.
Terus tiba-tiba handphone Mas Al bunyi.
Terus dia pergi.
Cuma dia bilang ada keperluan penting.
Masih pagi loh ini.
Mana tuh anaknya?
Saya terpaksa pergi buru-buru.
Karena saya mau mengejar info soal papa.
Selama saya nggak ada.
Rena sekolah di rumah dulu ya.
kamu panggil miss erina untuk bantu dia ngejar info soal papa

Mas Al bilang kalau Mas Al itu lagi mau cari tahu tentang info soal papanya.
Dan dia juga minta Rena untuk sekolah di rumah dulu selagi dia nggak ada di sini.
Baru aja semalam aku mimpi soal Mas Hartawan.
Al udah pergi.
Perasaanku makin gak enak.
Nah, udah cantik deh.
Udah siap kita ke sekolah.
Mama mau antarin aku ke sekolah ya.
Saya hari ini gak suka Kiddy House ya.
Saya di rumah aja.
Kan aku udah sembuh.
Tapi sekolahnya di rumah aja.
Nanti Miss Sherina yang akan datang ke sini.
Nanti aku kangen sama teman-teman.
Nanti Rena bisa video call temen temennya kalau Rena kangen.
Kangen.
Aku sedih, Ma.
nggak mau ya
Tapi ini cuma sementara kok, Nak.
Ya, nggak apa-apa ya.
Untuk kebaikan Rena juga.
Ya udah deh.
Aku nurut sama mama.
Kok gemoy disuruh sekolah di rumah?
Ada apaan ya?
Apa Pak Bos masih parno ya karena racun-racun kemarin?
Jadi kakak tuh baru pulang banget karena habis dari rumahnya Tante Indira.
Kakak cuma berusaha untuk ngamanin kakak Michi.
Karena kakak tahu.
Orang-orang yang ada di dekat kakak pasti menjadi ancaman.
Jadi untuk sementara waktu Kakak Michi di rumah Tante Indira tuh jauh lebih baik.
Dan kakak juga udah kirim orang kepercayaan kakak untuk ngejagain kakak Michi.
Oh ya, kemarin gas air mata kakak kasih ke kamu gimana?
Buat jaga-jaga lagi.
Sama satu lagi.
Kamu ke mana-mana nanti ada yang jagain kamu.
Kamu ke kantor.
Kamu keluar ke mana pun itu bakal dikawal sama dia.
Ngapain sih pakai dikawal-kawal segala?
Aku gak mau ah.
Ini bukan soal gede.
Bukan soal kecil.
Ini masalah besar.
Kakak berusaha untuk melindungi kamu.
Dengerin aja, itu jauh lebih baik ya.
Demi keamanan kamu juga.
Ya udah kalau gitu aku ke kantor ya.
Kabarin kakak ya.
Udah sampai di rumah Al?
Gue udah di sini, Bos.
Udah di depan gerbang.
Cuman tadi gue lihat.
Mobil Pak Al tuh pergi buru-buru.
Dan gue gak bisa masuk ke sini tanpa seizin Pak Al.
Ya udah kalau begitu mendingan sekarang lu tunggu di situ aja ya.
Gak diangkat lagi.
Gue ngerasa ada sesuatu yang gak beres.
Siap ya.
Aku mau siap-siap.
Itu keponakannya Pak Setio.
Katanya udah di jalan.
Terus kalau nanti sebentar lagi sampai Jakarta.
Mau langsung ke rumahnya bos kamu itu, Pak Al.
Oh iya, boleh ma.
Langsung sana aja ya.
Pak Al chat 10 menit yang lalu.
Ren, saya harus keluar kota mengejar informasi tentang papa saya.
Tolong kamu bantu saya seleksi calon satpam baru di rumah ya.
Saya percayakan ke kamu.
Kok kamu masuk lagi sih?
Ya, Ma, aku mau ngambil baju ganti, Ma.
Ke mana ya dia?
Ma, aku gantiin Pak Al buat seleksi satpam baru nanti di rumahnya.
Oh, jadi kamu ikut ngurusin juga seleksinya.
Iya, yaudah kalau gitu aku langsung berangkat ya, Ma.
Suruh orang itu pergi.
Suruh orang itu pergi.
Sudah, Bu Elsa, jangan teriak-teriak. Ayo masuk, Bu.
Saya minta tolong ya, kalau dia ke sini lagi jangan izinin, saya nggak mau ketemu sama dia.
Siapa? Siapa? Siapa yang kamu bilang jangan ke sini lagi itu siapa, Sa?
Ricky, Ma. Ricky datang ke sini, Ma.
Iya, Ma, dia ngatain aku, Ma. Dia ngetawain aku. Dia bilang kalau Nino gak cinta sama aku. Aku gak mau ketemu dia.
Aku gak mau.
Bukan, Bu. Tadi yang datang Pak Surya. Bu Sarah, tolong tenangkan Bu.
Eh, sayang, Ricky nggak mungkin datang ke sini, sayang. Itu bukan Ricky.
Ricky sekarang ada di lapas pria. Dia nggak bisa ke sini. Yang datang tadi itu papa, nak.
Lihat, lihat mama, Papa. Coba kamu inget-inget. Tadi kamu habis ketemu sama Papa, ya kan? Bener.
Itu tadi Ricky, Mama. Aku gak.
Mau ketemu dia.
Sekarang Pak Suryanya ada di mana ya? Apa saya bisa ketemu sama dia?
Pak Surya sedang bersama Dokter Martina. Mudah-mudahan Bu Elsa segera dipindahkan ke tempat rehabilitasi jiwa.
Kenapa semua orang mau hancurin hubungan aku sama Nino?
Elsa, Pak. Elsa menyangka saya orang.
Lain, Bu Dokter. Itu halusinasi.
Yang tepat. Karena
Tugas di sini.
Saya sudah mengajukan permohonan ini.
Sedang dalam proses perizinan.
Mungkin besok atau lusa.
Ibu Elsa sudah bisa dipindahkan dari sini.
Terima kasih untuk bantuannya, Ibu Kalapas.
Dan juga Bu Dokter.
Semoga Bu Elsa bisa segera pulih, Pak.
Ini yang papa mau.
Kamu keluar secepatnya dari penjara ini.
Tapi bukan dengan cara seperti ini, sayang.
Bos datang juga, bos.
Gue ngerasa ada sesuatu yang gak beres.
Saya mau masuk ya.
Ini orang kepercayaan saya, Riza.
Kalau Pak Angga sama Pak Randy.
Kata Pak Bos boleh masuk.
Saya cuma tahu kalau Pak Al itu keluar kota, Pak.
Mencari info tentang papanya.